Senin lalu Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta yang baru mulai menjalankan tugasnya.
Di hari pertama bertugas, Anies Sandi melakukan konsolidasi dengan seluruh jajaran satuan perangkat kerja daerah dan juga pemimpin BUMD.
Ya, Anies Sandi juga kedatangan ratusan tamu dari Teluk Jakarta yang menagih janji politik yang pernah diumbar semasa kampanye.
Kemudian rehab berat dan sedang.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno resmi mengemban tugas sebagai orang nomor satu di pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Pada hari pertama bertugas, Anies langsung mengadakan pertemuan dengan jajaran SKPD untuk berkenalan.
Sekretaris Daerah Saifullah memperkenalkan satu persatu kepala dinas, deputi gubernur, dan pemimpin BUMD.
Program kerja yang telah dijalankan pun dipaparkan kepada Anies Sandi.
Dalam pidatonya pada pertemuan tersebut, Anies memerintahkan seluruh jajarannya agar bekerja sama mewujudkan janji politik saat berkampanye. Sama, tadi kita minta kepada semua aparat birokrasi.
Dari mandat yang kami bawa, dan itu tertuang di dalam janji dan program. Yang kedua, kami juga mau belajar. Belajar dari apa? Dari pengetahuan dan pengalaman yang dimiliki oleh bapak-bapak, ibu yang sudah bertahun-tahun bekerja di birokrasi. Jadi hari ini kami tegaskan bahwa kita akan kerjasama dan kerjasama ini harus berjalan dengan baik.
Berbicara tentang janji politik, pembatalan reklamasi Teluk Jakarta menjadi salah satu poin yang dijanjikan Anies Sandi.
Ratusan nelayan Teluk Jakarta berkumpul di depan kantor Balai Kota untuk menagih pembatalan reklamasi.
Mereka berorasi dan membentangkan spanduk menolak reklamasi.
Namun sayang, ratusan tamu dari Jakarta Utara ini tidak bertemu langsung dengan gubernur baru.
Di tempat berbeda, Anies memberi jawaban tentang masa depan reklamasi.
Tentu semua janji-janji akan kita laksanakan. Kita
Punya waktu dan kita akan segerakan.
Semua urusan yang bisa kita selesaikan awal, kita selesaikan.
Tidak akan kita tunda.
Hari pertama Anies Sandi bertugas ditutup dengan peninjauan proyek pengerjaan underpass Kuningan, Jakarta Selatan pada Selasa petang.
Keduanya kompak menuju lokasi naik bus Transjakarta.
Dalam kunjungannya, Anies menuturkan proyek seharusnya selesai dikerjakan pada akhir 2017.
Setelah meninjau proyek, keduanya pulang berboncengan mengendarai sepeda motor.

keduanya berdua berdua berdua berdua berdua berdua
keduanya berdua berdua berdua berdua